Seollal atau Tahun Baru Korea dirayakan serupa dengan perayaan Lebaran, yaitu identik misalnya dengan pulang kampung atau mudik, kemudian ngumpul-ngumpul bersama keluarga dan juga hiasan makanan-makanan khas dari Korea.
Kita akan lihat mendengar Korea Selatan tidak hanya soal Hallyu atau budaya populernya saja.
Kali ini kami akan bahas mengenai tahun baru rakyat Korea atau yang biasanya disebut atau dikenal dengan Seollal.
Apa itu Seollal dan apa saja yang menarik untuk diulik? Ini dia informasinya.
Dalam bahasa Korea, tahun baru disebut Seollal.
Dan dalam satu tahun, Korea Selatan merayakan tahun baru sebanyak dua kali.
Yakni tahun baru berdasarkan kalender Masehi dan lunar atau bulan.
Seollal dalam hitungan lunar biasanya dirayakan bersamaan dengan Imlek atau Tahun Baru etnis Tionghoa.
Yakni di akhir Januari atau awal Februari.
Layaknya hari Lebaran di Indonesia, Seollal dimanfaatkan warga Korea Selatan dengan mudik untuk berkumpul bersama keluarga.
terdapat pula sejumlah tradisi
Terdapat pula sejumlah tradisi.
Yang umum dilaksanakan, salah satunya sebe atau sungkeman kepada orang yang lebih tua.
Ada pula makanan sebagai simbol tradisi paling penting Seollal.
Tteokguk dan tok atau kue beras.
Bentuk tok yang panjang dan pipi serta lengket diyakini warga Korea Selatan menandakan umur panjang.
Harapan akan keberuntungan, uang, kesehatan, dan kebahagiaan agar melekat pada diri masing-masing di tahun baru. Di
Sama seperti Korea Utara, semenjak pecah Perang Korea Selatan dan Korea Utara pada 1950. Semenjak itu, pemerintah
Seollal atau Tahun Baru Korea dirayakan serupa dengan perayaan Lebaran, yaitu identik dengan pulang.
Kampung, kemudian atau mudik ya, berkumpul bersama keluarga dan juga hiasan makanan.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, sudah terhubung bersama kami Direktur Korean Culture.
Center Indonesia. Ada Mr. Kim Pyong Won. Annyeonghaseyo Kim Wonjangnim. Panggapsemida.
Selamat malam. Ada juga kreator konten dari Korea Selatan yang sangat sekali cinta Indonesia.
Sudah bergabung Mr. Kim dan juga Yuna. Saya akan ke Kim Won Jang Nim terlebih dahulu. Mr. Kim, Seollal.
Jauh dengan negeri Korea ya sekarang ini. Hal apa yang Anda paling rindukan dari Tahun Baru Korea? Sebenarnya adalah hari libur nasional di Korea, hari mana keluarga.

Yang selatan di Korea, Semenanjung Korea, kota Seoul.
kampung mereka kamu harus yang datang di korea semenanjung korea kota perlambuhan
indonesia saya tinggal di seoul itu ya baru selesai mengunjungi
Dalam menuju ke kampung halaman sangat.
Macet pada beli apakah tiket kereta dan bis. Tapi tahun ini pemerintah memerhatikan masyarakat nanti.
Tidak mengunjungi kampung halaman untuk mencegah penyebaran COVID-19. Seperti itu Lebaran Indonesia.
Kemarin. Maka dari itu bagi warga Korea.
Termasuk saya, yang paling dirindukan pada tahun ini adalah kenangan keluarga dan seperti orang saudara dan keponakan berkumpul untuk menyantap makanan bersama dan bermain permainan tradisional seperti.
Nih, Kim Won Jang Tim, Tahun Baru Seolong sejak tahun lalu dirayakan berbeda karena adanya pandemi.
COVID-19. Nah, apa imbauan dari pemerintah Korea Selatan sendiri untuk warganya agar bisa tetap merayakan?
Seollal atau Tahun Baru Korea meskipun situasinya ini berbeda, apalagi untuk Kim Won Jang Nim.
Kan berada di Indonesia sekarang.
Dan komunitas Korean Association di setiap daerah Indonesia.
Terus bersama dengan masyarakat Indonesia mengatasi COVID-19. 네.
Salah satu ciri khas yang menggambarkan bagaimana kegiatan atau perayaan Solal diketahui.
Mulai ditinggalkan oleh anak-anak muda Korea Selatan.
Misalnya dengan menggunakan atau memakai baju hanbok dan juga permainan atau game-game tradisionalnya.
Lantas bagaimana Korean Culture Center atau KCC ini selaku pemerintah yang menangani kebudayaan dari Korea Selatan?
Bisa memastikan untuk tetap menjaga budaya ini?
Kalau tahun kemarin, tahun 2020, kami mengadakan acara secara
Ruling all offline.
untuk mengatasi efek covid sembilan belas
Kami mengundang penggemar Hallyu, Hallyu fans.
Korean Cultural Center Indonesia.
Dan akan kenalkan.
2020 untuk menyampaikan informasi tentang Seollal.
Coba memberi bebek makanan makanan khas, nah, seperti itu.
Dan mengadakan kompetisi Yutnori yang merupakan salah satu mainan tradisional Korea dan lain-lain.
Untuk tahun ini kami mengadakan acara dari dengan proyek.
Tahun baru tanggal 14 besok ya.
Tanggal 1.
Hingga 9.
Yang beragam kreativitas. Ya. Lalu pada 11 akan secara utamanya karya permainan nilai akan harapan. 네, 네, 네.
Selanjutnya.
Selanjutnya saya mau ke Yuna yang saat ini berada di Seoul.
Untuk merayakan Solal atau Tahun Baru Korea yang tinggal.
Solala dehe moasal jail johamnika.
Apa yang paling Anda suka dari perayaan
kalau pada salal biasanya keluarga kumpulkan
terus setelah dihami
Oh, kalau pada
habis itu kita melakukan sebe
Keluarga kumpulkan, terus silaturahmi rumah nenek atau rumah.
Saudara. Habis itu kita melakukan sebae atau ya sungkeman ya, yang menghormati orang yang lebih tua. Habis itu yang saya paling suka itu dapat uang, dapat angpau. Ah.
Itu semua juga suka, saya juga suka ya.
Yuna masih bisa mendengar saya?
Oke, saya akan ke Mr. Kim.
Sambil menunggu Yuna memperbaiki komunikasinya.
Mr. Kim, apa harapan Anda di tahun baru kali ini?
Harapan saya untuk tahun ini.
Melindungi itu yang penggemar-penggemar Hallyu di Indonesia.
Saya terus.
Yang secara banyak.
Secara terbuka.
saya kalau kemarin
Mau.
Jadi.
Semua China diadakan.
saya ingin melakukan semuanya
Online aja. Itu sedih. Saya ingin ketemu penggemar dan Hallyu fan yang offline. 네.
Mudah-mudahan harapannya segera terwujud.
Kita juga bisa kembali berkumpul.
Bisa merayakan bersama keluarga yang ada di Korea Selatan.
Saya akan kembali ke Yuna.
Yunes sudah bisa mendengar suara saya?
Masih memperbaiki komunikasinya, sambungan komunikasinya. Saya akan kembali ke Mr.
Kim. Mr. Kim, makanan favorit Anda ketika perayaan Seollal mungkin yang sekarang menjadi
Susah ditemukan karena jauh dari Korea. Ya, sebenarnya itu makanan, bahan-bahan makanan masakan Korea bisa ditemukan di market Korea, pasar Korea di Jakarta Selatan.

Mendapatkan bahan-bahan makanan Korea, tapi itu yang saya paling merindukannya itu yang bahannya tteok, itu yang rice cake itu saya mau itu dirindukannya.
Yang makan yang dimasak sangat berbeda itu masakan yang orang tua ibu saya di Korea. Tradisional ya. Oke, Mr.
Mungkin saya akan ke Yuna lagi. Yuna sudah bergabung ya? Sudah mendengar suara saya ya? Ya, bisa. Oke, Yuna tadi.
Pertanyaan terakhir saya sebelum terputus, apa sih makanan favorit Yuna saat perayaan Seollal?
Kalau saya paling suka namanya sikhye. Sikhye itu sebenarnya bukan makanan sih, itu minuman tradisional. Jadi.
Kalau biasanya hari raya kan makanannya banyak, jadi makannya juga banyak kan. Tapi kalau minum
Tapi kalau lihat makanan-makanan Korea ini semuanya menggugah selera ya.
Yuna, hari ini kan hari terakhir masuk kerja karena besok ini sudah masuk ke hari libur perayaan Seollal atau Tahun Baru Korea.
Kondisi sekarang di sana seperti apa, Yuna?
Kalau di sini sebenarnya tahun baru ini kita tidak bisa kumpul seperti tahun lalu sebelumnya karena pemerintah masih melarang lebih dari empat orang tidak boleh kumpul.
Jadi mungkin ya saya juga nggak bisa mudik, cuman di rumah aja sama ya, mama papa sama ya keluarga yang kecil.
Tapi dari kemarin ya hari ini sama.
Kemarin 2 hari itu sangat macet. Mungkin ya pasti tetap ada yang mudik juga.
Tapi ya mungkin ya di bawah 4 orang saja sih.
Jadi mungkin ya walaupun kita nggak bisa kumpul rame-rame, tapi ya senang.
Memang kalau mudik, mudik ke mana sih?
Kalau saya ke rumah nenek.
Oh, oke. Di jauh dari Seoul?
Iya, sangat jauh, ya kira-kira 300 km itu di provinsi Jeolla, Jeollado. Oh.
Oke, terakhir Yuna, harapan di tahun baru kali ini tadi Mr. Kim juga sudah menyampaikan harapannya.
Harapan Solal tahun ini seperti apa?
Di tahun baru Solar ini ya semoga ya semuanya sehat terus.
Dan semoga COVID ini cepat berlalu, itu saja.
Terima kasih, terima kasih.
Mudah-mudahan kita bisa cepat kembali berkumpul bersama keluarga.
Melakukan aktivitas seperti biasa dan keluar ya, terbebas dari pandemi COVID-19.
Sekali lagi, kamsahamnida, Kim Won Jang Nim, Ko Yunashi, sehebok mani baduseo.